Tempat pembuangan akhir Piyungan yang selama ini menampung sampah dari 3 kabupaten dan kota.
yakni Kabupaten Sleman, Kabupaten Bantul, dan Kota Yogyakarta.
Ditutup mulai tanggal 23 Juli 2023 hingga 5 September 2023 mendatang.
Penutupan dilakukan karena sampah di TPA Piyungan telah melebihi daya tampung.
Sementara pemerintah Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sedang mengupayakan perluasan daya tampung dan diperkirakan baru akan selesai 6 September 2023 mendatang.
Penutupan ini membuat tumpukan sampah terlihat di sejumlah tempat penampungan sementara atau TPS.
Dan depo-depo sampah di kota Yogyakarta.
Bahkan sejumlah depo terpaksa menutup layanan pembuangan sampah.
Karena tidak punya lokasi membuang sampah yang terkumpul.
Akibatnya banyak warga dan pengepul sampah kebingungan mencari tempat pembuangan sampah.
Wah, susah banget.
Nah, saya langganannya 300 KK, sudah saya kurangi.
Nggak bisa buang ya.
Karena ya ditutup, Pak.
Di tempat ini sudah ditutup jam 4.
Itu di sana 4 hari kan sudah bau.
Permasalahan sampah di Daerah Istimewa Yogyakarta merupakan permasalahan lama.
Yang tak kunjung selesai.
Beberapa kali TPA Piyungan ditutup karena tak lagi sanggup menampung sampah warga.
Akibatnya sampah yang tak bisa dibuang menumpuk di sejumlah lokasi.
Seperti di TPS Lempuyangan dan Mandala Krida, Kota Yogyakarta.
Bahkan Selasa, Dinas Lingkungan Hidup Kota Yogyakarta terpaksa mengirim 4 truk pengangkut sampah.
Untuk mencegah tumpukan sampah meluber hingga ke jalan raya.
Ironisnya, setelah diangkut, sampah-sampah tersebut terpaksa
Disimpan terlebih dahulu di kantor Dinas Lingkungan Hidup Kota Yogyakarta.
Hingga lokasi sementara pembuangan sampah dibuka.
Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mengatakan,
Pemerintah telah menyiapkan Sultan Ground di kawasan Cangkringan, Sleman.
Sebagai pengganti tempat pembuangan akhir sementara.
Tempat pembuangan sementara ini rencananya digunakan pekan ini.
Hingga TPA Piyungan kembali dibuka tanggal 5 September.

Sultan juga menjamin sampah tidak akan mencemari air tanah di sekitar lereng Merapi.
Untuk sementara kita sedia.

Kelurahane lali aku.
Mungkin bisa ditanyakan PU ya.
Tapi belum selesai, sudah kita.
Kita sekarang menyelesaikan.
Untuk geo apa? Membran.
Geomembran untuk supaya nanti kalau sampah ada air nggak masuk ke kolam-kolam penduduk di sana.
Sembari menunggu TPA sementara di Cangkringan siap digunakan.
Warga mulai resah dan terganggu tumpukan sampah yang menimbulkan lalat serta bau menyengat.
Selain itu, warga juga khawatir dengan bibit penyakit yang muncul dari tumpukan sampah yang tidak bisa dibuang. Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.